Pernyataan Jenderal TNI Andika Perkasa soal keturunan PKI maksud kami boleh masuk TNI menuai pro dan kontra.
Pernyataan ini disambut baik oleh salah satu keturunan tokoh PKI.
Ilham Aidit, putra dari mantan petinggi PKI DN Aidit, berpendapat serupa dengan Panglima TNI.
Menurutnya tidak ada aturan yang menyebutkan keturunan PKI dilarang memasuki profesi tertentu.
Yang terjadi selama ini adalah diskriminasi tanpa dasar hukum yang jelas.
TAP MPRS nomor 25 tahun 66 sendiri hanya berisikan soal pembubaran PKI.
Serta pelarangan penyebaran ideologi komunis, Marxisme, serta Leninisme.
Jadi nggak ada produk hukum di Indonesia di mana pun yang menyebutkan bahwa anak-anak orang-orang PKI itu.
Tidak boleh menjadi tenaga pengajar, tidak boleh menduduki lembaga tinggi.
tidak boleh menjadi penyelamat tidak boleh menjadi penyelamat
tidak boleh menjadi tentara
DPA zaman Orba yang membuat itu, yang mengusulkan itu.
Jadi maksudnya gini, ini terkait dengan apa yang disampaikan oleh Pak Andika.
Bahwa mengingatkan kita sekali lagi bahwa TAP MPRS 25 tahun 66 itu hanya bicara dua hal.
Nggak bicara soal anak keturunan.
Bahwa di zaman Orba kemudian ada aturan apa?
Bebas atau bersih lingkungan itu kembangan yang nggak jelas sebetulnya.